Longsor menutup akses jalan utama menuju Danau Toba di Kabupaten Simalungun, Sumatera Utara pada Kamis kemarin.
Di kawasan yang berbeda, longsor yang terjadi di 4 titik juga mengganggu operasional jalur kereta api rute Bogor dan Sukabumi.
Longsor yang direkam warga ini terjadi di Bukit Bangun Dolok di Jembatan Si22 di Kecamatan Girsang, Sipangan Bolon, Simalungun pada Kamis pukul 12 lebih 5 menit.
Ini adalah longsor kelima selama sebulan terakhir dan paling besar dari longsor sebelumnya.
Longsor itu membuat arus lalu lintas menuju kawasan wisata Danau Toba terutama di Kota Parapat dan sebaliknya tidak dapat dilalui.
Petugas gabungan yang biasanya membersihkan longsor juga tidak langsung diizinkan bekerja karena khawatir terjadi longsor susulan.
Petugas kepolisian menghentikan arus lalu lintas di jalan utama penghubung Toba Samosir dengan Siantar.
Sama-sama kita lihat ya, longsoran kembali terjadi.
Longsoran kembali terjadi.
Dari Bukit Bangun Dolok menutupi jembatan Sidua 2.
Kali ini longsoran sangat-sangat besar, lebih besar daripada sebelumnya.
Kejadian tadi sekitar pukul 12.
Jadi karena tadi kita mendengar suara gemuruh dari atas, untuk lalu lintas langsung kita hentikan.
Kendaraan kita stop dan kita arahkan putar balik ke Kota Parapat untuk mencari kantong parkir yang nyaman, beristirahat atau pilih alternatif jalan yang baik.
Sementara itu di Bogor, Jawa Barat, 4 titik jalur kereta api di kawasan Desa Cibalung, Kecamatan Cijeruk, Kabupaten Bogor, Jawa Barat mengalami longsor pada hari Rabu.
Longsor membuat jadwal perjalanan kereta Bogor Sukabumi terganggu.
KA Pangrango untuk sementara hanya bisa melayani jalur Sukabumi Cigombong dan sebaliknya.
Dari hasil pemeriksaan petugas KAI, tebing penyangga bantalan petak rel ambrol sepanjang 10 meter dengan kedalaman sekitar 7 meter.
Hujan deras pada beberapa hari terakhir diduga menjadi penyebabnya.
Tim PT KAI juga akan melakukan perbaikan menyeluruh di empat lokasi longsor tersebut.
Sepanjang jalur Bogor Sukabumi setidaknya tercatat 44 titik rawan longsor.
Kalau dari Bogor sampai Sukabumi itu menurut data kami untuk longsor itu sekitar 44.
Dan kami selama ini sudah menempatkan beberapa pegawai kami yang disebut pegawai penjaga rawan.
Penjaga daerah lawan.
Itu kami sudah tetapkan dan ini juga berkat dari kesigapan teman-teman kami di lapangan.
Akhirnya ini bisa diketahui lebih awal.
Gangguan pada jalur kereta ini membuat ratusan calon penumpang kereta api rute Bogor Sukabumi.
Mendatangi Stasiun Paledang untuk meminta pengembalian uang tiket pada Kamis pagi.
Warga berharap perbaikan segera dilakukan karena kereta api Bogor Sukabumi menjadi moda transportasi andalan.
Karena terbebas dari kemacetan lalu lintas.